Tanpa peduli kemacetan di belakangnya, sejumlah pengendara motor nekat melakukan aksi berbahaya.
dengan memutar arah kendaraan di lalu lintas flyover Jati Baru Tanah Abang, Jakarta Pusat.
Kamis pagi. Mereka yang panik seketika langsung memutar arah kendaraan meski arus lalu lintas.
Tengah ramai dipadati pengendara yang melintas. Ada juga penumpang yang rela turun.
Motor demi memudahkan pengendara berputar balik menghindari razia.
Polisi bahkan sempat menarik motor yang berusaha bersembunyi di belakang minibus.
Sang pengendara berusaha kabur karena penumpangnya tidak memakai helm. Meski begitu, sejumlah
Pengendara lain hanya bisa pasrah dan menurut saat diberikan sanksi tilang oleh petugas.
Sejumlah pengendara ini lalu diberi nasihat polisi agar tidak lagi mengulangi perbuatannya.
Para pengendara yang terjaring razia kedapatan tidak menggunakan helm, tidak memiliki kelengkapan.
Surat serta melanggar aturan saat berkendara. Polda Metro dari Gakkum menindak, yaitu.
Seperti kendaraan roda 2, yaitu yang tidak seperti pelanggaran yang biasa kita lihat. Yang utama adalah untuk
Menekan maksimal yang kita utamakan sekarang itu pandemi ini, supaya kita DKI Jakarta tetap zona hijau.
Selain menindak pengendara yang melanggar aturan lalu lintas, petugas juga mengadang sejumlah
Pengendara yang melanggar aturan protokol kesehatan seperti tidak menggunakan masker saat berkendara.
Rizky Ihtiar Yahya, Jakarta.